Langsung aja kita ngobrol bareng sama pebalap remaja Indonesia, Veda Ega Pratama.
Selamat malam, Veda.
Gimana kabarnya, baik?
Oke, Veda ini sejak umur berapa sih tertarik dunia balap motor?
Sejak umur 4.
Tahun. Oh, 4 tahun.
Gimana? Boleh diceritain nggak?
Sering lihat ayah balapan di sirkuit, terus suka balap.
Jadi awalnya Veda ini ngelihat bapak gitu ya, ayah sering balapan.
Jadi akhirnya jatuh cinta gitu ya sama balap motor.
Nah, boleh diceritain nggak nih kalau misalnya bagaimana sih kamu bisa sampai ikut balapan di IATC ini kan?
Dari jatuh cinta sampai akhirnya ikut serius gitu memperdalam di dunia motor.
Awalnya ikut kejuaraan balap motor pakai motor Honda, terus terpantau sama tim Honda, terus saya diberi kesempatan ikut Astra Honda Racing School.
Dan di situ didukung sama Astra Honda bisa balap di Asia Talent Cup.
Oke, jadi diberi kesempatan ya, di situ disekolahkan juga.
Nah, di IATC seri berikutnya ini kan akan digelar di Indonesia ya, tepatnya kan di Lombok, di Mandalika.
Ini gimana persiapannya Veda, deg-degan nggak?
Saya sudah siapin diri sebaik mungkin menghadapi seri Mandalika.
Sebelumnya pernah ikut balap tahun kemarin bareng WSBK.
Dengan adanya pengalaman ini lebih tampil ya lebih.
Lebih percaya bisa mendapatkan hasil yang terbaik.
Oke, ini deg-degan nggak sih tampil di negara sendiri?
Yang penting fokus aja.
Oke, nah ini ada nggak pebalap idolanya Vega, siapa sih? Pengen tahu deh aku.
Dia punya gaya balap yang bagus dan sempat tahun-tahun kemarin sering juara.
Oke, nah ini ada nggak sih rasanya Veda ini pengen gitu satu sirkuit sama Marc Marquez?
Oke, ini kan bisa diceritain nggak nih, Veda?
Salah satu pengalaman yang kayaknya nggak bisa dilupain nih sama Veda ketika kemarin balapan di Qatar.
Kemarin sempat dua lap terakhir itu mau ngikut yang nomor satu, tapi ban depannya agak slide terus.
Jadi agak mundur.
Oke, jadi itu perkara teknis berarti ya, naik podium 3 berarti harusnya naik di podium 1 nih Vega kemarin.
Nah, ada nggak lawan yang menurut Veda nih susah banget dan juga harus diantisipasi?
Lawan susah ya diri sendiri.
Wah, jadi yang harus ditaklukkan adalah diri sendiri.
Nah, kan aku juga pengen tahu nih.
Kan papanya kan juga pebalap, awalnya juga suka balap motor ini karena melihat papanya.
Pernah nggak balapan sama papanya?
Belum pernah, tapi latihan bareng pernah.
Latihan bareng pernah. Pengen nggak balapan sama papanya?
Pasti yang menang siapa nih kalau menurut Veda sendiri?
Jadi Veda percaya diri ya, pasti Veda yang menang walaupun lawan papanya.
Nah, ini kalau aku tahu juga, Veda kan ini kan pernah di motocross ya.
Karena gimana ya, senang aja gitu.
Seneng aja, oke.
Ini satu pertanyaan lagi.
Ini kan Veda ini kan umur 13 tahun ya berarti ya.
Nah, ini kan sebenarnya kalau misalnya itu berarti Veda kan belum punya SIM gitu.
Pernah nggak bawa motor di jalan raya?
Kan nggak boleh dong berarti.
Nggak pernah. Jadi kalau misalnya bawa motor tuh pasti di arena balap aja ya?
Terima kasih loh Veda Ega Pratama yang udah bergabung bersama kami di Connected.
Ini semoga lancar terus nanti balapannya di Mandalika.